Halo sahabat Kompas TV, seperti biasa saatnya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Selasa 26 Maret 2025.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka menanggapi gugatan yang dilayangkan TPN Ganjar Mahfud di Mahkamah Konstitusi.
Dalam berkas gugatannya, TPN Ganjar Mahfud menganggap perolehan suara Prabowo Gibran seharusnya nol di seluruh provinsi dan luar negeri.
Gibran mengaku tidak paham dengan gugatan TPN Ganjar Mahfud yang anggap suara Prabowo Gibran seharusnya nol.
Timnas Amin menanggapi sindiran tim hukum Prabowo Gibran terkait gugatan sengketa Pilpres yang dilaporkan ke Mahkamah Konstitusi.
Juru bicara Timnas Amin, Iwan Tarigan mengatakan hakim konstitusi berhak mengadili sengketa Pilpres sesuai hukum yang berlaku.
Iwan Tarigan bahkan berkelakar jangan sampai Hotman Paris menangis dan Otto Hasibuan masuk kamar bila nanti kalah di sidang Mahkamah Konstitusi.
Perselisihan tentang hasil pemilu karena proses yang curang dan bermasalah.
Dan abuse of power, kekuasaan tentunya akan mempengaruhi hasil akhir di TPS.
Bawaslu menyatakan Ketua Komisi Pemilihan Umum Hasyim Asy'ari bersalah melanggar administrasi pemilu karena menggelembungkan suara pileg Partai Golkar di Dapil Jatim 6.
Bawaslu memutus memberi teguran kepada Ketua KPU agar tidak mengulangi perbuatan yang melanggar ketentuan undang-undang.
Dalam kasus ini, Hasyim dilaporkan oleh kader Partai Demokrat terkait dugaan penggelembungan suara Partai Golkar dalam pileg di Dapil Jawa Timur 6.
Menyatakan terlapor terbukti secara sah dan meyakinkan melakukan perbuatan yang melanggar tata cara, prosedur, dan mekanisme pada pelaksanaan rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara tingkat nasional.
Dua, memberikan teguran kepada terlapor untuk tidak mengulangi atau melakukan perbuatan yang melanggar ketentuan peraturan perundang-undangan.
Nah, itu dia tiga berita terpopuler hari ini.
Jangan lupa untuk like, share, and comment YouTube Kompas TV.